Badan Pusat Statistik BPS pada 21 Januari 2021 lalu merilis data resmi kependudukan Indonesia tahun 2021.
Jumlah penduduk di Indonesia hingga September 2020 mencapai 270,2 juta jiwa yang didominasi oleh pria.
Berita ini merupakan revisi dari berita data jumlah penduduk Indonesia yang kami tayangkan pada hari Sabtu tanggal 23 Januari 2021 lalu.
Hasil sensus penduduk 2020 yang dikeluarkan oleh Badan Pusat Statistik atau BPS menunjukkan laju pertumbuhan penduduk di Indonesia melambat.
Dari 1,49% pada periode 2000 hingga 2010 menjadi 1,25% pada periode 2010 hingga 2012.
Walaupun melambat, jumlah penduduk Indonesia hingga September 2020 tercatat 270 juta.
Ini artinya ada penambahan sebanyak 32,56 juta jiwa dibandingkan sensus penduduk tahun 2019.
Dengan luas daratan Indonesia sebesar 1,9 juta kilometer persegi, maka kepadatan penduduk Indonesia sebanyak 141 jiwa per kilometer persegi.
Komposisi penduduk paling banyak.
Adalah pria, yakni 136,66 juta jiwa, atau sebanyak 50,58% dari total jumlah penduduk di Indonesia.
sementara wanita satu ratus tiga puluh tiga lima puluh empat juta jiwa atau jika dilihat dari rasio jenis kelamin terdapat satu ratus dua penduduk pereja untuk setiap seratus penduduk wanita
100 penduduk wanita.

Menurut klasifikasi generasi, penduduk Indonesia didominasi generasi Z yang mencapai 27,94%.
Milenial 25,87% dan generasi X sebanyak 21,88%.
Sementara berdasarkan sebaran penduduk Indonesia menurut wilayah,
Masih terkonsentrasi di Pulau Jawa yang dihuni 151,9 juta jiwa atau sebanyak 56,1%.
Sedangkan Maluku dan Papua adalah pulau dengan jumlah penduduk paling sedikit, hanya 3,17%.
Sensus kependudukan ini menjadi penting untuk mendapatkan jumlah penduduk sesuai dengan domisili tempat tinggal.
Hal ini akan membantu pemerintah pusat dan daerah.
Dalam menyusun program-program kependudukan dan sosial.